Dan saat ini kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Dini Apriliana.
Yang saat ini berada di pintu keluar tol Brebes atau Brexit ini.
Kita akan sapa Dini. Selamat malam Dini, apakah saya melihat di belakang Anda cukup padat kendaraan itu?
Bisa Anda ceritakan kepadatan itu dari arah mana mau ke arah ke mana?
Dan apakah betul arus balik masih terus terjadi hingga saat ini?
Ya, selamat malam Budi. Betul sekali, tadi memang kondisi di arus balik tepatnya di Brebes Timur saat ini.
Saya berada dari arah Jawa Tengah, Tegal, Pekalongan, dan juga Pemalang yang akan menuju ke arah Jakarta.
Ini terpantau sangat ramai lancar. Namun arah sebaliknya dari Cirebon dan juga Jakarta.
Menuju ke Jawa Tengah, Pemalang dan juga Tegal ini terpantau sangat padat.
Dan Anda juga bisa melihat di kiri saya ini pintu exit di Brebes Timur sudah ditutup.
Namun dari arah Tegal, Jawa Tengah menuju ke Jakarta ini dibuka dan juga kondisinya di Brebes Timur sangat lengang.
Tadi saya sempat pukul jam 5 juga saya sempat melewati di depan alun-alun Brebes Timur.
Tepatnya pukul 5 dan di Jalan Diponegoro.
Sepanjang Jalan Ayani itu terpantau sangat padat karena tadi saya sempat berbincang kepada petugas tol Brebes Timur ini.
Pihaknya sempat memperlakukan kontraflow dua kali pada hari ini, pada pagi dan sore hari ini.
Dan sehingga imbasnya pada malam ini dari arah Cirebon dan juga Jakarta menuju ke Jawa Tengah.
Masih terpantau sangat padat. Dan selain itu memang dari arah Cirebon dan Jakarta menuju Jawa Tengah.

Pekalongan dan juga Tegal ini didominasi oleh bus-bus besar yang nantinya bus-bus besar ini akan menjemput para penumpang atau pemudik.
Di Terminal Brebes Timur yang hendak akan pulang ke ibu kota.
Dan demikian juga tadi saya sempat meminta data dari pihak tol bahwa kendaraan motor dan juga mobil keluar.
Pada hari ini tercatat 16.000 lebih kendaraan yang melewati Brebes Timur ini. Namun pada hari
Kemarin angka kendaraan yang melewati baik motor dan juga mobil sebanyak 26.000 kendaraan yang melewati Brebes Timur ini.
Artinya kendaraan arus balik yang akan ke ibu kota ini menurun.
Sehingga diprediksikan semakin mendatang sepekan ini kendaraan yang melewati Brebes Timur ini akan semakin berkurang.
Baik, terima kasih Dini Apriliana yang melaporkan langsung dari Brebes, Jawa Tengah.